Nggak sesimpel itu, karena kita merebus dengan air panas aja, itu jamur kadang-kadang nggak mati.
Buat pokoknya buat kebersihan. Udah dia.
1 kilogram opak ladu saat ini dipatok 50 sampai 60 ribu rupiah.
Kemudian koleksinya barang kita juga kelengkapannya juga lebih sedikit.
Aku bilang, aku pengennya sekolah di Sinlui. Terus aku digeret.
Syarat sejarah, lengger di Banyumas masih terjaga hingga kini.
Karena kalau saya melihat ada 5 variabel.